Massa yang mengatasnamakan demonstrasi anti-rasis merusak fasilitas umum di Abepura, Jayapura, Papua.
Selain itu, massa juga membakar kantor Majelis Rakyat Papua MRP di Kota Raja.
Pantauan di lapangan, kantor DPRD Kota Jayapura dilempari massa.
Untuk mengetahui kondisi terkini, sudah ada jurnalis Transmedia Albert Matatula.
Saat ini di Jayapura. Albert, selamat malam. Bagaimana kondisi terkini?
Saat ini di sana pukul 20.
Saat ini masa yang melakukan demo ke Jayapura.
Hari ini sudah, malam ini sudah mulai bergeser untuk kembali ke rumahnya masing-masing.
Namun dalam perjalanan massa juga ini membakar dan melempar seluruh pertokoan.
Sehingga massa yang ada di Jayapura langsung mengamuk.
Saat ini masih dengar tembakan-tembakan ya dari aparat untuk membubarkan kedua.
Pihak yang saling bertikai.
Albert, artinya keributan yang terjadi sepanjang hari ini.
Akibat pertikaian dua kelompok ini,
Atau pertikaian dua kelompok ini antara massa pendemo dan warga baru terjadi malam ini di Jayapura?
Masa pendemo tadi yang sudah melakukan bubar.
Juga langsung melakukan pelemparan kepada rumah-rumah warga.
Maupunnya warga, sehingga warga yang marah akhirnya melakukan perlawanan.
Situasi di Abepura juga masih melakukan saling menyerang antara kedua belah pihak.
Sehingga aparat mengeluarkan tembakan untuk membubarkan kedua belah pihak tersebut.
Albert, bisa digambarkan kepada kami di sini bagaimana
Gambarkan kepada kami di sini bagaimana suasana di sana.
Apakah ada teriakan, apakah ada lemparan batu,
Apakah ada apa yang digunakan massa untuk saling serang?
Kemudian apakah listrik masih padam?
Baik, untuk saling serang ini masa kedua belah pihak menggunakan batu.
Sehingga saling melempar, kedua pihak ini saling melempar.
Masa kedua pihak juga saling teriak.
Massa dari warga maupun massa dari pendemo saling teriaknya.
Dan memberi semangat kepada
Temannya lain. Sedangkan aparat keamanan terus melakukan penjagaan ketat di sepanjang jalan Abepura.
Untuk melakukan pembubaran kepada kedua belah pihak yang bertikai.
Saat ini juga massa juga melakukan pukulan di tiang-tiang listrik.
Sehingga membangunkan warga-warga yang masih tertidur.
Atau warga yang belum mengetahui.
Sehingga semua warga bisa menjaga.
Di tempatnya masing-masing.
Albert, kami memiliki gambar ada beberapa titik yang terbakar.
Itu di mana saja, Albert?
Tadi siang hingga sore aksi demo juga melakukan pembakaran.
Yang dilakukan baik di PTC Engkop, di Lapas Abepura.
Maupun yang di sepanjang jalan yang ada di Hamadi.
Itu yang membuat warga-warga masyarakat marah.
Akan melakukan serangan pada para pendemo.
Apakah ada hotel juga?
Saat ini hotel yang ada di Abepura juga mengalami pelemparan.
Sehingga kacanya pecah.
Bukan hanya hotel, tapi seluruh toko yang ada di sepanjang jalan Abepura menuju Jayapura.
Albert, berapa jumlah pendemo ini?
Kalau misalnya Anda tadi lihat.
Dan apakah jumlahnya terus bertambah hingga malam ini?
Nah, hingga saat ini demo itu mencapai ribuan.
Namun mereka mulai pulang sehingga kekacauan itu bisa terjadi.
Mereka juga pulang dengan mendapat pengawalan.
Walaupun dapat pengawalan, tapi mereka masih melakukan pelemparan.
Kepada warga maupun rumah-rumah warga.
Apa imbauan polisi kepada warga di sana, Albert?
Nah, saat ini polisi masih melakukan.
Pengamanan di dua belah pihak antara warga dan masa pendemo.
Nah, polisi juga menghimbau agar massa yang pulang itu agar tidak anarkis.
Namun tidak dihiraukan oleh massa pendemo.
Sehingga terjadi benturan antara warga dengan massa.
Ya, Albert, apakah bagaimana dengan akses komunikasi di sana?
Telepon maupun SMS sudah tidak bisa digunakan lagi.
Kecuali telepon dari luar.
Nah, sedangkan dari Jayapura sendiri tidak bisa digunakan.
Jadi kami dari Jakarta bisa menghubungi Anda.
Tapi Anda dari Jayapura tidak bisa menghubungi siapa pun di luar Jayapura?
Jadi kita tidak bisa berkomunikasi antara.
Nah.
Teman antara yang ada di Abepura maupun yang ada di Jayapura.
Namun untuk warga yang ada di Sentani maupun Serong maupun di luar Papua.
Masih bisa berkomunikasi.
Berarti hanya di Jayapura saja.
Abed, saya ingin konfirmasi dulu.
Apakah posisi Anda saat ini aman?
Saya saat ini juga lagi mencari posisi aman.
Ada di tempat aman sekarang.
Saya lagi di tempat aman. Gitu.
Albert, utamakan dulu keselamatan diri Anda.
Terima kasih sudah bergabung dan bersedia menyampaikan informasi terkini malam hari ini.
Terima kasih, Albert.